Baik, nah sekarang kita akan buka dengan kisah dari Alfiansyah alias Alpin.
Ini bocah yang berani sekolah dari Parung Panjang Bogor ke Jakarta dengan KRL tanpa diantar orang tua ini.
Mendadak populer dan juga mendapatkan banyak sorotan hingga Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ya, kami akan merangkum untuk Anda karena saat ini Alpin mendapat banyak perhatian sekaligus bantuan dari para donatur. Ini kisahnya.
Inilah Alpin, bocah berumur 8 tahun yang kisahnya viral karena semangatnya menempuh perjalanan seorang diri.
Dari Parung Panjang, Bogor ke Jakarta, menaiki angkot dan KRL demi bersekolah.
Kisah Alpin yang diunggah ke sosial media memicu rasa simpati publik.
Berawal dari sinilah, cerita Alpin pun menuai perhatian.
Bala bantuan pun datang menghampiri keluarga Alpin yang terhimpit ekonomi.
Kini Alvin dan keluarga bisa menata hidup di tempat tinggal barunya.
Bantuan dari donatur berupa hunian Rusun Benhil ini dipilih karena lokasinya memang tak jauh.
Dari sekolah Alpin di SDN 02 Petang Kebon Kacang, Jakarta Pusat. Naik kelas. Pengen naik kelas. Emang cita-citanya pengen apa sih? Kok semangat banget sekolahnya, Alfian? Masinis. Jadi masinis? Oh, pantes seneng naik kereta ya.
Karena ketiadaan biaya dan mengandalkan kartu Jakarta Pintar untuk mendanai keperluan sekolah,
Membuat sang ibu tidak mau memindahkan sekolah Alpin.
Ia merelakan anak ketiganya menempuh perjalanan jauh demi bersekolah di Jakarta.
Kini, Alpin tak harus melakukan perjalanan jauh lagi demi menuntut ilmu.
Langkah kecilnya siap mengantar menuju sekolah, menggapai cita-cita menjadi seorang masinis.
Tetap semangat ya, Alpin!